Langkahi dulu mayat Yayat.
Katanya yang kayak dulu mayat Yayat.
Pertemuan kita cukup sampai di sini dulu.
Nanti satu persatu.
Ada sekedar untuk transport.
Bukan dari saya.
Tapi dari Bang Edi.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Kayak yang ngeroyok Pendi.
Saya nggak tahu.
Waktu itu kan saya nggak ikut.
Lumayan.
Itu teman-temannya baru datang.
Oke, sekarang keroyok saya.
Ngeroyok orang tua kayak gini, bakal kuat atau enggak?
Gak usah banyak omong.
Iya, cuma buat bikin efek jera aja.
Didu mau mengambil alih parkiran.
Kamu takut sama Didu?
Didu nggak mungkin sendiri.
kok gak ada yang markir
Perkiraan saya, sekarang yang parkir tukang parkir lama.
Mungkin mereka takut serangan balik.
Dari Agus sama Yayat.
Tapi dari backingannya.
Minggir dulu, saya ada telepon.
Masih ada kekacauan di parkiran.
Saya barusan turun tangan.
Orang-orang yang pernah ngeroyok petugas lapangan Bang Edi sudah saya kasih pelajaran.
Ini di tempat parkir yang lain.
Bekas orangnya Agus sama Yayat yang sudah dipecat.
Malah mengklaim sudah mengambil alih parkiran.
Saya sendiri yang akan mengurus langsung.
Nanti saya koordinasi dengan Yayat.
Saya akan berusaha sebaik-baik.
Ya.
saya akan berusaha sebaik baiknya
Nanti.
Raymond akan kontak kamu buat ngeberesin masalah di parkiran.
ada telepon buat kamu
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
kalau ada masalah jangan lupa
saya akan hubungi siapa
saya akan hubungi siapa
saya akan hubungi siapa
saya akan hubungi siapa
Bilang nanti kamu akan telepon balik setelah selesai bicara dengan saya.
Nanti saya telepon balik.
Ada telepon buat Bang Edi.
Saya dengan pemuda dan pemudi gembira.
Sudah dua kali pertemuan.
Sudah ngasih mereka uang transport.
Dan membuatkan mereka kaos seragam. Dana pendukung sudah habis.
Nanti orang saya nelfon kamu.
Buat ngurus dana penunjang.
Nanti orangnya Bang Edi mau nelpon.
Buat ngurus dana penunjang.
Tim marketing saya perlu uang.
Tarik setoran dari jalanan.
Kasih ke Feni.
Kamu boleh pergi.
terima kasih alan
saya juga tidak akan lengkapi
saya harus anda tahu bahwa alien terdapat pasti ingin menyebabkan saya mengundur
jidakan saya ibu
ia hari yang cyclone
terus lagi kulah
setara akhir provides
tidak berjalan lancar
anda akan demande

Kamu masih mau kerja nggak?
Gak usah takut.
Parkiran sekarang saya yang pegang.
ini kamu saja yang mesti men ook